Dia melahirkan di rumah kosong.
Saya ditemukan oleh.
Seorang penjual bubur.
Tepat di saat ibu saya yang tak waras.
Hampir membunuh saya.
Ini kan rumah kosong.
Kemarin ibumu ke sini, Fit.
Kenapa kamu gak nemuin?
Cuma ini tanggal berapa?
Loh, memangnya ibu kamu
Nyari kamu buat minta duit gitu.
Udah siap on air.
Selamat malam pendengar setia Damai FM.
Selamat berjumpa kembali dengan saya.
Di Suara Hati Ibu.
Ini aku manggilnya Mbak atau Ibu?
Saya baru saja melahirkan seorang anak.
Sudah 2 bulan.
Selamat ya untuk kelahiran putrinya.
Terima kasih, Mbak.
Mau cerita tentang melahirkan?
Atau mungkin ada cerita lain?
Hidup saya komplit.
Kalau boleh saya mau cerita semua tentang hidup saya.
dari suatu hari kemudian
dari suatu hari kemudian
Dilahirkan.
Dari seorang ibu yang memiliki.
Ya bang, bentar.
Masya Allah. Bayi siapa ini, Bang?
Dia melahirkan di rumah kosong.
Saya ditemukan oleh Pak Ridwan.
Seorang penjual bubur.
Tepat di saat ibu saya yang tak waras.
Hampir membunuh saya.
Daging bakar oleh ibu saya.
Masya Allah, sini bang.
Kasih aku, Bang.
Ya Allah, ya Allah.
pak tolong aduknya pak
Masuk ya.
Saya dibesarkan oleh Pak Ridwan dan Bu Zainab.
Mereka merahasiakan siapa saya sebenarnya.
Bahkan tetangga tidak ada yang tahu.
Sampai saya besar.
Anak cantik. Aduh, anak lucu. Cium, cium.

Aku kesel sama si Ani, Ma. Dia dari tadi ngejar-ngejarin aku pulang sekolah. Padahal tadi ada anak-anak yang lain, tapi selalu aku yang dikejar. Dasar gak orang waras. Nah, kamu nggak boleh ngomong.
Kayak gitu. Walaupun.
Ani itu kurang waras. Tapi kan dia makhluk ciptaan Allah sama seperti kita. Dan satu hal lagi yang
Harus kamu ingat ya, umurnya Ani itu jauh lebih tua dari kamu. Jadi kamu harus panggil dia ibu.
Ya, Bu Ani. Tapi aku kesel, Ma. Lagian orang tua dia ke mana sih? Anaknya nggak waras masih aja.
Disuruh kelayaban. Gak ada yang tahu di mana dan siapa orang tuanya. Kasihan kan?
Emak juga sih, ngebolehin dia tinggal di rumah kosong yang Bapak beli itu. Ani kan jadi betah di situ.
Mendingan rumah itu direnovasi, dijadiin kontrakan atau restoran. Ini malah ditempatin sama orang gila.
Anak mami, anak cantik, anakku, anakku, ini anakku.
Ani ngambil belanjaannya Bapak. Terus Bapak diam aja lagi.
Bapak juga sering kasih makan ke Ani. Ani jadi betah. Emak juga. Itu yang boneka Ani pegang, itu boneka aku kecil kan? Ya kan?
Nah, Mak mohon, ya, kamu jangan pernah membenci Ani. Aku nggak benci Ani.
Mak. Tapi aku takut disakitin sama Ani. Enggak, Ani nggak akan pernah nyakitin kamu. Percaya sama Mak, ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak.
Ada apa, Bu? Itu tadi Ani ngejar-ngejar Aminah. Aminah ketakutan.

Apa sebaiknya kita kasih tahu Aminah?

Jangan sekarang. Nanti dia bisa shock.
Setiap hari yang memberi makan adalah Pak Ridwan dan Bu Zainab.
Bahkan kadang emak saya itu yang memandikan Ani.
Padahal sering kali mak saya itu kena pukul kalau Ani.

Sampai suatu ketika saya lulus kuliah bidan.
Bapak, Mak, aku udah lulus ini jadi bidan.
Nah, gimana? Kamu lulus kan?
Ini pasti semuanya perbuatan Ani kan?
Enggak, nak. Ini salah emak.
Tadi emak telat kasih makan dia, jadi dia ngamuk.
Nak, jangan, nak. Keluar! Jangan!
Keluar sekarang. Jangan.
Jangan, Aminah.
Ngapain sih ngebelain dia terus?
Salma tuh disakitin sama dia.
Kamu jangan durhaka ya, Nak.
Apa yang durhaka, Mak?
Ini saudara bukan, apa-apa bukan.
Ini semua orang yang gak waras.
ini semua orang yang gawat
Sampai jumpa.